Fitur pay later atau bayar kemudian kini telah menjadi bintang di beberapa aplikasi.
Kemudahan memperoleh kebutuhan apa pun kini dapat dinikmati tanpa harus melakukan pembayaran secara langsung.
Namun tentu saja Anda perlu tetap berhati-hati karena kemudahan yang diberikan ini juga dapat membentuk perilaku yang konsumtif dan juga berujung pada penumpukan hutang.
Ada sebuah tren baru di mana ini juga bisa membuat mengubah sedikit lifestyle masyarakat Indonesia.
Di mana banyak sekali aplikasi-aplikasi yang menawarkan fitur pay later atau bayar kemudian.
Namun tentunya ini juga menjadi godaan besar bagi masyarakat.
Karena dengan beragam kemudahan yang diberikan, tentu ini juga membuat masyarakat menjadi lebih konsumtif.
Di era serba digital, kini konsumen semakin dimanjakan dengan beragam kemudahan.
Mulai dari kemudahan berbelanja,
Hingga cepatnya sistem pembayaran.
Kini konsumen pun semakin dimanjakan dengan hadirnya fitur pay later atau bayar kemudian.
Paylater adalah metode pembayaran non-tunai layaknya kartu kredit di mana konsumen dapat membeli barang dan membayarnya di kemudian hari.
Ini dia beberapa contoh layanan aplikasi di Indonesia yang telah mengembangkan fitur pay later.
OVO, GoPay, dan Traveloka memang memiliki fitur pay later tersendiri dalam layanan mereka.
Namun untuk Kredivo dan Akulaku.
Aplikasi ini sejenis dengan kartu kredit online yang fungsinya serupa dengan paylater.
Paylater memang menyuguhkan beragam kemudahan.
Hal ini pula yang dirasakan oleh Danu Ramadan.
Ia mengaku sering menggunakan fitur paylater di beberapa aplikasi untuk memenuhi kebutuhannya.
Meski dirasa cukup memudahkan, pengguna nyatanya juga harus memperhatikan besaran bunga yang harus dibayar.

bunganya ketika kita membeli bunga kita harus mengingatkan bunganya
bunganya ketika kita membeli bunga kita harus mengingatkan bunganya
Ketentuan kalau telat bayar kita harus bayar denda berapa, itu yang paling penting sih.
Mudahnya mendapatkan uang dan membeli kebutuhan sehari-hari memang menguntungkan sebagian orang.
Namun, kemudahan tersebut juga dapat menyeret masyarakat menjadi lebih konsumtif dan dapat terlilit hutang.
Perencana keuangan Novrina Safitri memberikan beberapa tipsnya agar Anda dapat menggunakan fitur pay later secara bijak.
Satu, pilih yang sudah apa ya, sudah terpercaya, sudah legal.
Karena kan dari itu tadi minimal dari.

Kedua, kita harus tahu seberapa sih kebutuhan kita.
Ketiga, kalau toh kita harus pakai paylater, itu kita harus lihat gimana resikonya.
Ada kemudahan, pasti juga ada resikonya.
Resikonya seperti apa? Biasanya kan bunga.
Kalau semakin lama jangkanya berarti kan bunganya juga makin gede. Nah itu.
Apakah kita mampu?
Manfaatkan paylater itu sekedar untuk memudahkan.
Jadi misalnya gini.
Seringkali ada promo-promo.
Jadi malah dengan pay later itu ada diskon.
Nah, itu yang kita pakai.
Meski sudah mulai banyak penyedia layanan yang menyediakan fitur pay later atau bayar kemudian,
Hingga kini Bank Indonesia juga masih menyusun sejumlah konsep dan juga regulasi yang dapat melindungi konsumen dari ragam bentuk penipuan.
Yang jelas dengan beragam kemudahan yang diberikan, tentunya konsumen juga harus lebih cerdas dalam mengontrol diri dan juga mengelola keuangan mereka.
Vinanda Rahma, Indra Hadi, Jakarta.